Proses pengumpulan data C1 KPU Kabupaten Sumbawa, Nusa Tenggara Barat terhambat jaringan server internet.
Dan belum lengkapnya formulir C1 dari TPS daerah terpencil.
Dengan demikian, anggota KPU harus menjemput salinan C1 ke setiap PPS.
Proses pengumpulan data C1 ini sudah dilakukan sejak 2 hari lalu.
Tetapi terhambat akses internet yang lambat.
Petugas sibuk memproses data salinan formulir C1 hasil penghitungan di setiap TPS di Kabupaten Sumbawa.
Anggota KPU Divisi Teknis Aryati mengungkapkan.
Petugas yang memproses data formulir C1 hasil penghitungan di TPS ini harus bekerja ekstra hingga malam hari.
Karena lambannya internet yang masuk ke server saat mengunggah data dan hasil scan salinan C1.
Selain itu, distribusi salinan C1 sempat terhambat.

Sehingga anggota KPU berinisiatif menjemput ke setiap PPS.
Persen. Ya, jadi di ruangan kita sekarang ini sedang dilakukan proses entry data dan scanning hasil C1 yang dari TPS. Alhamdulillah sekitar 90% hasil salinan C1 yang dari TPS itu sudah sampai ke kami, ke KPU.
Kabupaten Sumbawa. Dan kami di sini ada tenaga sekitar 25 tenaga.
Operator situng yang siap untuk mengentry dan melakukan scanning terhadap salinan C1.